Astagfirullahaladzim, Pak. Malah berhenti. Main tak kumpet. Pak.
Oi, halo, Bapak, di sini. Bapak mau berkemah? Enggak, mau balap mobil.
Kemah lah, udah ketahuan tulisannya, bumi perkemahan. Sebaiknya Bapak putar arah. Putar arah.
Emang salah jalan, putar arah.
Semua bocah santri udah pada pergi. Magabut kita nggak ngapa-ngapain. Alis makan gaji budeng.
Pasrikiti, Bu. Pasrikiti. Saya dulu. Saya duluan. Saya duluan. Pak Ustadz, Pak Siti, ngapa jadi ngempet di situ kayak
Keong sawah. Buka dulu baru nanya. Aduh, aduh, aduh. Hidung saya sampai
Ustadz ngapa masih di sini?
Balik lagi ke Kunanta.
Si Lilis mah udah nyusul naik ojek. Emang tadi di jalan nggak papasan?
Eh, kok gua ditarik? Eh, lu narik gua. Eh, gua ke mana? Eh, gua ke mana?
Mau-mau aja sih diajak ke angkot. Ayo, ayo, ayo. Woi, jalannya mundur.
Saya juga nggak tahu itu, Pak De.
Ustadz Musa itu urusannya.
Saya pikir Pak Ustadz di sini ngejar setoran.
Terus gimana ya?
Oh, begini aja Pak De.
Pakde duluan aja berangkat biar saya nungguin di sini ya.
Sekalian saya juga persiapan buat di sana.
Iya, betul, Pak De.
saya tinggal pak ustadz ya
Hati-hati, Pak De.
Iya, Pak De, maksudnya lewat sana.
Pak Ustadz, mau nanya boleh?
Mobil Pakde di sana.
Bisa di belakang.
Iya, Pak De.
Halo Ustadz, Assalamualaikum.
Pak Ustadz, siapa yang meninggal?
Mulu.
Kalau Ustadz Ridwan telepon.
Nih, ah, mati segala sih handphone. Ah.
Tenang Ustaz, tenang.
Jangan terburu-buru, Pak Ustadz.
Tenang, tenang, kita tenang, tenang.
Tenang, tenang.
Makasih Butet ya.
Udah nenangin Pak Ustadz Musa yang mulai dan santun.
Ya udah kalau gitu, Pak.
Kita cari kontra HP dulu ya.
Ini HP saya mati nih, mau dicas dulu.
Kalau nggak dicas, bau bangke lagi kan mati.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Udah ketemu Pak Ustadz.
Ya udah, kamu masuk sekarang.
Iya. Kasih tempat duduk, awas.
jangan terlalu dempet ya
Lama kalinya ini, Bang.
Alhamdulillah nih HP Ustadz Musa yang mulia dasantun udah kecas juga.
Kita tinggal nunggu telepon dari Ustadz Ridwan.
Untuk tahu kabar terkini tentang Lilis.
Sekarang masuk semuanya ke dalam mobil.
waalaikumsalam ustadz musa
Assalamualaikum, Bapak Ustaz Musa.
Waalaikumsalam bang.
Dari mana Bang Obed?
Jadi begini Bapak Ustadz Musa.
Tadi beta habis antar Lilis yang mau pergi camping.
Dia tertinggal sama rombongan.
Beta kasih turun dia tuh di rombongannya Bapak Ustadz Ridwan.
Jadi Lilis sekarang sudah sama Ustadz Ridwan?
Batul itu, Bapak Ustadz Musa.
Kalau begitu saya mau ucapin terima kasih buat Bang Obed ya.
Saya jadi tenang sekarang, saya nyari lilis loh ini.
Obet mohon diri dulu, Pak Ustadz.
Assalamualaikum Bapak Ustaz Musa.
Waalaikumsalam Bang Obed.
Jadi Dores dengan diri Dores tuh.
Alhamdulillah Lilis sudah ketemu.
Sekarang Lilis udah sama rombongannya Ustadz Ridwan.
Kalau begitu sekarang kita bisa melanjutkan perjalanan dengan tenang.
Ulala, kenapa tuh, Pak?
Cekek cekek cekek cekek begitu kenapa?
Tadi lupa ngisi bensin.
Terpaksa kita ngedorong deh, Tat.
Ini angkot apa gerobak mie ayam pakai didorong segala.
Apa ribet?
Ustaz tadi pakai mampir ke warung ame ke pesantren.
Makanya kalau isi bensin tuh di pom bensin.
Yang penuh full tank.
Jangan pakai sendok sedikit sedikit.
Maaf, Tat, sekali lagi maaf, Tat.
pak pakai air aja pak ustadz
Lupa tat, nggak sengaja tat.
Neng, anak-anak maafin ya bapak ya.
Benar deh, Bapak nggak sengaja nih.
Udah dorong, dorong semua.
Para santriwati bantu dorong ya.
Kasiannya anak-anak jadi ngedorong.
Yuk, udah siap.
Hitung sampai tiga ya.
Ya, pegang, pegangin belakang mobilnya.
Terus, terus, terus, terus, terus, terus.
Yang kenceng, terus.
Yang rapat terus, terus.
Hus. Terus. Ya, Yang kencang. Lagi, lagi, lagi.
Aku ke dulu.
Perasaan semalam kita taruh sekitar sini itu barang-barang ya.
Aku ya lupa ini pohon juga sama lagi kembar.
Lu megangin perut mulu sih dari tadi.
Bantuin dong, bantuin nyari, ini lagi pusing nyari.
Bentar, bentar, bentar. Kita itu nyari apa sih?
Kan semalam kan kalian berdua yang tahu.
Nih dia bener, dia nggak tahu. Dia kan tadi jadi umpan.
Kita yang tahu, cuman lupa. Udah cari.
Main tak umpet. Eh.
Bapak mau berkemah.
Enggak, mau balap mobil.
Ya mau kemah lah.
Udah ketahuan tulisannya, bumi perkemahan.
Sebaiknya Bapak putar arah.
Emang salah jalan, putar arah.
Udah bener ini tempatnya.
Semalam ada suara tembakan.
Terus apa lagi?
Baru suara tembakan.
Yang namanya kentut juga biasa saya mah.
Jangankan tembakan, yang ada aromanya biasa.
Bapak sudah saya peringatkan.
Hutan ini ada penghuninya.
Eh, Pak, di mana-mana di hutan ada penghuninya.
Bapak ada-ada aja.
Untung gak ketabrak. Eh.
Udah sampai. Ayo turun, turun, turun.
Udah sampai, ayo.
Sekarang semuanya pada kumpul bareng sama anak-anak.
Tuh, saya bilang juga apa? Hati-hati kalau bawa mobil.
Mana saya tahu, Pak De.
Iya, karena nggak tahu.
Jadi nyaris. Coba kalau tahu dari jauh udah ngerem.
Untung nggak mati tuh orang. Kalau mati urusan nggak jadi camping.
Iya, Pak De.
Ya udah, parkirin.
Nanti kalau ada orang pengen beli di mobil, kasih aja.
Masih banyak di pondok.
Jangan-jangan udah pindahin ya?
Lu udah pindahin barang-barang itu?
Lu mau kuasain sendiri?
Kita itu teman lama. Kita juga jalan bareng.
Naruh barang bareng, pergi bareng, lari bareng.
Cuman kita sama-sama lupa. Lu main tuduh sembarangan sih.
Sik to, Mas, ade iki kanca lho, Mas.
Kanca kentel ngomong tani lho, aja tukaran.
Sing kelihatan kalau sopo.
Aku takut itu siapa?
Itu kan Pak Ustadz sama murid-muridnya mau.
Wah, kayaknya mau camping itu.
Udah biarin aja mereka camping camping, yang penting kita harus nemuin itu tuh.
Secepatnya kita cari. Udah capek-capek ngerampok, masa sekarang lupa naruhnya di mana?